Presiden Forum Institut Pariwisata Dunia memuji strategi Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif dalam mempromosikan pariwisata Indonesia.
Kemenparekraf dinilai mampu mempromosikan budaya Indonesia dalam waktu singkat.
Presiden Forum Institut Pariwisata Dunia,
Bölükbaşı memuji Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif yang dinilai mampu mempromosikan keunikan budaya Indonesia dalam waktu singkat.
Promosi wisata yang dilakukan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menunjukkan jika Indonesia sangat kaya potensi wisata.
Bulutbakci juga menyatakan bahwa Indonesia merupakan negara kelas 1 untuk wisata dunia.
Sementara Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan pemerintah Indonesia fokus pada peningkatan potensi wisata dan ekonomi kreatif.
Dua hal ini diharapkan mampu menjadi lokomotif penggerak perekonomian.
Selain itu, untuk mendukung peningkatan pariwisata dan ekonomi kreatif, Kemenparekraf juga membuat beberapa kebijakan.
Seperti program stimulus hibah pariwisata, free COVID corridor,
Travel Corridor Arrangement, pengembangan kawasan ekonomi khusus, hingga program digitalisasi ekonomi kreatif.
Recovery for ASEAN Tourism and also ASEAN Travel Corridor Arrangement Framework. At the national level, we have put in an Indonesian Care.
Program tersebut menyasar 34 juta masyarakat yang menggantungkan hidupnya di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.